Jelang sore hari, situasi lalu lintas di Kota Bandung pada Hari Raya Idul Fitri tampak lengang. Sebagian
Penjagaan. Kota Bandung masih menerapkan PSBB hingga 29 Mei besok. Untuk mengetahui suasana Lebaran di tengah pandemik, di tengah PSBB di Kota Bandung, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Wilam Nasution. Wilam, selamat sore. Wilam, dari pantauan Anda, suasana Kota Bandung secara umum pada hari ini
Lancar di belakang Anda, tapi dari pagi setelah sholat Id sampai dengan sekarang seperti apa, Wilam? Selamat sore Puspa, memang suasana lalu lintas di Kota Bandung tampak lengang seperti itu. Intensitas aktivitas warga terutama di lalu lintas memang meningkat.
Banyak berkeliaran seperti itu, Puspa. Dan berbicara mengenai PSBB di Ring 1 ini tempat saya berada di Asia Afrika, pada hari Lebaran biasanya dipenuhi oleh warga, tidak hanya oleh Kota Bandung.
Juga ada ring 2 dan ring 3. Dan sedikit terlihat ada perbedaan di ring 2, ring 3. Ring 2, ring 3 ini adalah gerbang-gerbang tol juga perbatasan dengan kabupaten di sekitar Bandung. Ini memang penjagaan tidak terlalu ketat seperti biasanya. Ada aparat yang berjaga namun hanya untuk berjaga.
Ziarah karena sudah merupakan tradisi yang dilakukan setiap Lebaran. Mereka berdatangan menggunakan masker, namun memang tidak menjaga physical distancing. Memang pemerintah sudah menganjurkan agar untuk tidak datang ke pemakaman. Namun
Jalan raya atau di tempat-tempat umum seperti itu, Puspa. Oke, Wilam, pelaksanaan PSBB di Kota Bandung khususnya sebentar lagi akan selesai 29 Mei. Kemudian kalau tadi Anda katakan juga ternyata masih banyak orang yang sampai dengan hari ini masih abai dengan aturan physical distancing dan aturan PSBB di Kota Bandung.
Jika kita lihat memang secara persentase Kota Bandung ini termasuk tiga besar kota yang mengalami jumlah positif COVID-19 setelah Depok, Kota Bekasi, dan Kota Bandung. Dan
Jumlahnya sudah mencapai 290 lebih kasus positif. Rapid test memang terus dilakukan selama PSBB ini dan dengan melihat situasi Lebaran seperti ini, meskipun sebelum menjelang Lebaran.
Penjagaan walaupun tidak begitu ketat, tapi tetap ada petugas yang berjaga di sana. Bagaimana penyekatan checkpoint, apakah jumlahnya ditambah menuju tanggal 29 Mei nantinya pelaksanaan PSBB ini akan selesai? Ya, untuk checkpoint sendiri sebenarnya di Kota Bandung terdapat
Warga diharapkan kesadarannya untuk tetap melakukan protokol PSBB selama PSBB berlangsung hingga 29 Mei mendatang, Puspa. Oke, baik. Produser lapangan CNN Indonesia Wilam Nasution melaporkan dari Kota Bandung.
Sejak pukul 8 hingga 10 pagi, sebanyak 610 kendaraan yang melintas dan dialihkan keluar pintu tol Cikarang Barat menuju Jakarta. Sejumlah pemudik
Jumat yang membatasi wilayah Tangerang Selatan dengan DKI Jakarta diperketat selama Hari Raya Idul Fitri.
Sejumlah pelanggaran pun masih dilakukan oleh masyarakat, di antara.
Tidak menggunakan masker, tidak menerapkan physical distancing.
Jaga jarak di dalam kendaraan, serta alamat KTP yang tidak sama antara pengendara dan penumpang. Tidak hanya itu,
Ruas Jalan Ciputat menuju Jakarta pun terpantau ramai oleh kendaraan pribadi. Padahal imbauan untuk tidak melakukan mudik lokal sudah ditegaskan pemerintah.
Pada hari raya Lebaran untuk mencegah tingkat penyebaran virus corona. Saat ini sudah terhubung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia ada Tika Beremau untuk mengetahui situasi kepadatan lalu lintas.
Di Gadog Puncak, Jawa Barat. Tika, selamat sore. Kalau sebelum ada pandemi, kita tahu Puncak menjadi salah satu destinasi bagi warga di sekitar Bogor dan Jakarta untuk menghabiskan waktu libur Lebaran. Tapi saat ini situasi lalu lintas seperti apa? Apakah juga pun maksud saya lalu lintas di belakang Anda lancar begitu? Apakah juga tetap dilakukan sistem lalu lintas yang biasa diterapkan sebelum ada pandemi ini? Ya, selamat sore Puspa dan juga pemirsa. Memang kalau kita melihat sore hari ini di jalur Puncak, tepatnya di Simpang Gadog, tempat saya melaporkan saat
Dan hingga sore hari ini memang terlihat sedikit ada peningkatan volume kendaraan. Kalau biasanya tahun-tahun kemarin pada saat hari Lebaran seperti ini, Puspa, kita ketahui bahwa untuk jalur Puncak sendiri ini dapat terjadi antrean kendaraan baik yang dari arah Jakarta, Simpang Gadog menuju ke Puncak seperti itu, dan juga sebaliknya kendaraan yang turun dari arah Puncak menuju ke Simpang Gadog terus ke Jakarta. Namun berbeda sekali pada Lebaran tahun ini, khususnya sore hari ini, kalau kita melihat di belakang
Saya ini di titik Simpang Gadog sendiri ini cukup lengang, lalu semakin sore mulai ramai tapi masih terpantau lancar seperti itu. Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi pantauan petugas kepolisian yang berada di pos polisi Simpang Gadog, saat ini saya sedang bersama dengan KBO Lantas Polres Bogor dengan Bapak Iptu Ketut Laswarjana. Selamat sore, Bapak. Ya, selamat sore, Pak. Ya, Pak. Pak Ketut, boleh dijelaskan kalau tadi kan kita melihat situasinya cukup lengang ya Pak, sekitar pukul 3, pukul 4 sore. Nah, untuk saat ini sore hari ini kalau kita lihat mulai ramai lancar, mulai ramai tapi lancar, ini kira-kira penyebabnya apa sih Pak? Ya baik, selamat sore, dapat saya laporkan untuk situasi saat ini arus puncak mulai dari pagi hari sampai dengan sore hari itu terpantau masih lancar. Kemudian ini disebabkan karena Polres Bogor ataupun Kabupaten Polres Bogor, Kabupaten Bogor saat
Masih melaksanakan PSBB. Nah, kemudian kita PSBB ini ada beberapa checkpoint, ada 17 checkpoint, kemudian.

Sendiri itu kurang lebih hampir 100 personil, kemudian dibantu juga dengan petugas-petugas lain yang dari Dishub, kemudian dari instansi-instansi lain ikut bergabung.
Gabung. Lalu di sini kan Kabupaten Bogor sendiri kita tahu ada belasan titik checkpoint nih Pak ya. Bagaimana evaluasi selama jalannya operasi ketupat sepanjang masa PSBB di Kabupaten Bogor ini seperti apa? Apakah masih banyak masyarakat juga yang sebelum-sebelumnya masih sampai hari ini berusaha untuk melakukan mudik lokal dan sebagainya? Ya, jadi untuk PSBB sendiri selama ini, selama mulai dari tanggal 15 dengan sampai dengan saat ini, kita itu mencatat hampir ada 11.000 pelanggaran. Ya, kurang lebih pelanggaran yang ada di seluruh Kabupaten Bogor, dan itu kita laksanakan tindakan hanya peneguran saja. Kemudian semakin hari ini Pak, untuk pelanggaran-pelanggaran itu sudah mulai menurun.
cuma beberapa detik aja sih tapi
Sebar. Kemudian ada juga kendaraan-kendaraan patroli yang memutar sepanjang jalur puncak ini, sehingga kita akan tahu di mana permasalahan-permasalahan. Kemudian juga kita ada di dalam itu ada CCTV yang bisa memantau 1 kali 24 jam di mana ada kerawanan-kerawanan. Nah, itu kita pantau terus betul dan kita terjunkan anggota di situ yang dibutuhkan. Ya. Pak, itu tadi soal lalu lintas, Pak. Ini soal keramaian mungkin di titik-titik yang rentan kerumunan seperti pasar tumpah seperti itu. Ini bagaimana pengamanannya, Pak? Jadi kalau untuk pasar

Terima kasih produser lapangan Tika Beremau melaporkan dari Puncak, Jawa Barat. Selanjutnya, gempa magnitudo 5,1 mengguncang Pangandaran pada Minggu siang sekitar pukul 14.11 waktu Indonesia Barat. Getaran gempa terasa sampai Tasikmalaya. Warga yang panik bahkan berhamburan keluar. Warga Kampung Cidahu, Desa Mekarwangi, Kabupaten
Tasikmalaya sempat panik saat gempa mengguncang wilayah Pangandaran terasa sampai Tasikmalaya. Warga yang sedang beristirahat.
Dikritik sejumlah epidemiolog.
Karena pemerintah tidak kunjung.
Simak informasi selengkapnya usai.